2 menit berselang, masukkan sayuran lain seperti terong dan labu.
Tidak hanya ada di daerah tropical region saja seperti Indonesia yang sudah klasiknya ya.
Cuman dia tuh udah lagi nunggu ini doang.